Sementara itu sejumlah organisasi masyarakat yang tergabung dalam solidaritas untuk warga Wadas.
Mengecam tindakan represif yang dilakukan aparat kepolisian di Desa Wadas, Purworejo, Jawa Tengah.
Dan meminta kepolisian segera membebaskan warga yang ditahan.
Menurut keterangan Kepala Divisi Advokasi Walhi Yogyakarta via Zoom Rabu pagi.
Saat ini sedikitnya 40 orang warga Desa Wadas ditahan di Polres Purworejo.
Selain itu, tim advokasi dari LBH Yogyakarta juga belum bisa melakukan pendampingan.
Karena harus memiliki bukti negatif COVID-19 dari pemeriksaan swab antigen atau PCR.
Sementara itu, situasi di Desa Wadas disebut belum kondusif.
Julian Adi dari LBH Yogyakarta menyebut hingga saat ini aparat masih melakukan sweeping alat komunikasi warga.
Menurutnya warga dilarang mendokumentasikan pengukuran tanah yang tengah dilakukan oleh Badan Pertanahan Nasional Kabupaten Purworejo.
Untuk keperluan tambang batu andesit yang ditentang warga.
Berikut pernyataan sikap aktivis Solidaritas untuk warga Wadas, Heronimus Heron.
Kami atas nama Solidaritas untuk Warga Wadas.
Meminta atas nama hak asasi manusia kepada aparat kepolisian untuk
Menghentikan, yang pertama, menghentikan pengukuran tanah dan rencana penambangan di Desa Wadas.
Yang kedua, meminta aparat kepolisian untuk menarik pasukannya dari Desa Wadas.
Serta menghentikan proses kriminalisasi dan intimidasi aparat terhadap warga Wadas.
Yang ketiga, bebaskan warga Wadas yang ditangkap oleh aparat kepolisian yang ditahan di Polres Purworejo.